Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memantau sejumlah pintu air.
Saat banjir mengepung Jakarta sejak Selasa pagi.
Pemantauan ini dilakukan untuk memastikan tidak ada pompa yang rusak.
Sejak Selasa pagi, Anies Baswedan berada di pintu air Manggarai.
Yang sempat berada dalam status siaga 1 dengan ketinggian mencapai 955 cm pada pukul 7 pagi.
Ketinggian muka air berangsur menurun menjadi 915 cm jelang siang hari.
Anies memastikan banjir terjadi bukan karena kiriman dari Bogor.
Melainkan akibat hujan lokal di Jakarta.
Di sini adalah pintu air.
Pintu air untuk kita mengetahui.
Sundar karet ya.
Untuk tahu posisinya.
Sekarang di sini masih posisi siaga 1.
Lalu kita ngecek pompa air di dekat sini.
Alhamdulillah semuanya berfungsi.
Jadi begitu air nanti mulai surut.
Mudah-mudahan nanti kampung.
Kampung di sekitar sini bisa lebih cepat lagi penuntasannya.
Pak, kalau soal toa itu bagaimana Pak? Apakah itu berjalan atau enggak?
Udah, cukup.
Dalam kurun waktu kurang dari 2 bulan.
Warga ibu kota dihadapkan dengan permasalahan yang sama.
Lagi-lagi banjir dan lagi-lagi.
Gubernur DKI Jakarta yang menjadi sasaran keluhan warganet di lini masa.
Tak ada asap jika tak ada api.
Warganet meradang saat Jakarta banjir lagi.
Belum hilang kenangan pahit banjir di ibu kota di awal tahun.
Dan tak sampai 2 bulan berselang,
Warga Jakarta kembali dihadapkan dengan persoalan serupa.
Adalah Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Yang menjadi sasaran kemarahan penghuni lini masa.
Selain tagar banjir,
DKI menduduki trending topic teratas di Twitter tanah air.
Kebanyakan mengkritik cara orang nomor satu di DKI tersebut.
Menangani ancaman banjir.
Bahkan tak sedikit yang juga membandingkan cara penanganan Gubernur Anies.
Dan Basuki Cahayapurnama saat menjabat gubernur dalam menangani banjir.
Meski begitu, tak seluruhnya warganet menyalahkan Anies.
Beberapa juga beranggapan bahwa banjir terjadi karena sejumlah faktor.
Menanggapi keluhan warganet, Gubernur Anies pun buka suara.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyatakan hujan dengan intensitas tinggi.
Lagi-lagi menjadi penyebab banjir kali ini.
Ini intensitas hujan yang cukup tinggi.
Sekarang kita konsentrasi pada penanganannya.
Nanti Anda silahkan berdiskusi sebabnya.
Saya bagian bekerja untuk menuntaskan dampaknya.
Pak, ini kan bukan kali pertama sejak tahun baru kemarin.
Kenapa ini terjadi lagi, Pak?
Anda tadi barusan bilang.
Curah hujannya luar biasa.
Lalu penanganannya bagaimana?
Nah, penanganannya kita sekarang sedang kerjakan.
Karena itu kalau boleh izinkan saya bekerja.
Sehingga bisa menuntaskan fokusnya pada warga Jakarta.
Memastikan bahwa semua warga bisa dievakuasi.
Tempat pengungsian makanannya cukup.
Kemudian kesehatan terjamin.
Sehingga insya Allah mereka bisa kembali ke rumahnya masing-masing begitu surut.
Ketika banjir menjadi momok ibu kota,
Masing-masing kepala sibuk saling menyalahkan.
Padahal yang terpenting.
Bukanlah salah siapa.
Melainkan bersama-sama mencari jalan keluarnya.
Karena soal banjir bukanlah salah pemerintah semata atau warga.
Banjir merupakan tanggungan bersama.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Hari ini banjir kembali menerjang ibu kota Jakarta.
Tercatat sudah 3 kali banjir besar melumpuhkan sebagian besar aktivitas penghuni ibu kota.
Namun tampaknya pemerintah Provinsi DKI Jakarta gagap melakukan pencegahan atas bencana banjir ini.
DPRD DKI Jakarta akhirnya bersepakat menerbitkan panitia khusus atau pansus.
Untuk menyelidiki banjir ibu kota.
Apakah pansus dapat memberi solusi atau hanya sekedar mencari sensasi?
Kita akan membahasnya malam hari ini dengan para narasumber.
Yang sudah hadir bersama saya di studio malam hari ini ada Bang Ahmad Yani.
Anggota DPRD DKI Jakarta dari fraksi PKS.
Assalamualaikum Bang Yani.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih sudah mau hadir di sini di tengah menembus hujan dan juga banjir di ibu kota.
Oke, dan ada Pak Nirwono Yoga, pengamat tata kota.
Selamat malam Pak Nirwono.
selamat malam apa kabar
Terima kasih sudah mau hadir.
Kita nanti ketemu lagi.
Kemarin 1 Januari kita udah ketemu.
Sekarang kita ketemu dan semoga kita nggak ketemu lagi untuk bahas banjir ke depan.
Saya mau langsung tanya sebetulnya ke Pak Nirwono.
Sudah tiga kali nih dari tanggal 1 Januari.
Januari, kemudian pertengahan Januari, dan juga hari ini sudah 3 kali banjir besar.
Apa sebetulnya yang terjadi? Bagaimana ini bisa terjadi, Pak Nirwono? Ya.
Ini kita membandingkan antara Januari sampai dengan hari ini lah ya.
Nah, sebenarnya secara teknis yang pernah kita juga bahas ya.
Paling tidak kita tahu dulu tipe banjirnya.
Jadi kita tahu sebenarnya yang kita alami hari ini apa dan melakukan apa. Ya.
Banjir di Jakarta sebenarnya cuma ada 4 tipe ya.
Satu adalah banjir kiriman.
Di mana pada saat puncak Bogor itu hujan deras.
Mengalir besar volume air melalui sungai.
Dan pasti dampaknya banjir kiriman ada di pemukiman di bantaran sungai.
Yang kedua adalah banjir lokal.
Di mana ini adalah hujan lokal yang cukup deras karena sistem drainase kita buruk.
Akhirnya banyak kawasan kawasan yang belum tentu dekat bantaran sungai.
Tapi juga tergenang banjir.
Yang ketiga tentu banjir rob.
Di mana pemukiman terutama di pantai utara air laut itu naik.
Pada saat bulan purnama kan air pasang dan pemukiman itu terdampak banjir.
Nah, tipe yang keempat ini sebenarnya masih kita khawatirkan.
Yaitu jika pada saat waktu yang bersamaan ini.
Tiga tipe tadi terjadi, Bogor hujan deras.
Kemudian Jakarta hujan lokal juga.
Dan pantai utara rob.
Nah, ini yang terjadi sejak tahun 1996, 2002, 2007, kita masih ingat itu 2012.
Nah, khusus hari ini.
Hari ini itu apa nih Pak? Kiriman, rob atau lob?
Kalau hari ini sudah terjawab tadi Pak Anies juga sudah bilang bahwa.
Hari ini yang terjadi adalah hujan lokal.
Maka bisa dikategorikan adalah banjirnya banjir lokal.
Tidak ada banjir kiriman ya.
Terlepas daerah Bekasi, Tangerang, ya, dan sebagian Depok juga banjir sebenarnya.
Tetapi fokusnya tetap kondisinya adalah lokal.
Masing-masing lokal, wilayah permasing.
Lah ya. Nah, sistem drainase kota kita yang buruk ya sebenarnya.
Kalau kita amati dari semua, bahkan mulai dari tadi kami pantau di Monas, Istana, ya.
Terus kemudian Jalan Yosudarso, Jalan Perintis Kemerdekaan.
Itu jelas faktor utamanya adalah buruknya sistem drainase kota kita.
Itu sudah pasti, tidak bicara banjir kiriman atau mungkin luapan sungai.
Karena dia jauh posisinya dari sungai tadi.
Nah, ini PR satu yang menurut saya harus jadi PR besar.
Nanti kita titip kepada Bang Yani.
Karena kalau tadi bicara pansus berarti kan nomor satunya harus.
Nanti kita bahas soal pansusnya.
Audit saluran air tadi.
Berarti sistem drainase yang memang tidak dikerjakan dengan baik, tidak diperbaiki.
Nah, ini kan sudah tiga kali.
Kemudian pencegahannya apakah memang tidak dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta?
Menurut pengamat tata kota nih.
Dari Januari sampai dengan hari ini umpamanya.
Apakah seluruh saluran drainase tadi sudah dibersihkan dengan baik atau belum?
Nah, ini kan bagian dari audit nanti.
Tugasnya dari teman teman legislatif mengecek.
Pada saat melakukan audit langsung ketahuan.
Apakah karena gini, Mbak.
Anggaran kan belum turun.
Masih akhir, masih awal tahun.
Biasanya anggaran untuk kegiatan ini baru turun nanti bulan Maret, bulan April ya Pak ya.
Jadi sampai dengan bulan ini memang belum ada anggaran untuk kegiatan konstruksi ataupun infrastruktur.
Artinya bisa dipastikan kegiatan pembersihan saluran air misalnya.
Belum bisa maksimal karena anggaran belum turun semua.
Jadi ini bagian dari evaluasi tadi begitu.
Kedua, apakah pompa pompa yang di Januari kemarin kita bahas itu banyak yang terendam?
Apakah hari ini juga banyak yang tidak berfungsi misalnya?
Entah itu rusak, entah itu juga terendam.
Ini kan bagian dari evaluasi juga yang harus dilakukan gitu.
Karena banyak kasus yang kita temukan.
Terutama daerah daerah pemukiman ini kan membutuhkan pompa sebenarnya.
Untuk segera mengalirkan air tadi. Gitu.
Nah, ini PR yang menurut saya harus segera dilakukan.
Pak Yani, sebagai mitra kerja Pemprov DKI Jakarta, DPRD DKI.
Fraksi Anda melihat pekerjaan rumahnya sudah diselesaikan belum sih oleh Pemprov DKI?
Terutama oleh Gubernur DKI Jakarta untuk mencegah terjadinya banjir ini?
Iya, kami melihat dengan adanya banjir ini ya.
Bahwa sesungguhnya Pak Gubernur ya bersama dengan SKPD-nya ini sudah.
Ya, sudah bekerja.
Hanya memang pada saat ini ya terjadi cuaca yang sangat ekstrim, turun hujan.
Kemudian memang untuk mengenai masalah curah hujannya ini cukup besar.
Ya, walaupun jumlahnya pada saat ini satu dengan tempat yang satu tempat dengan tempat yang lain agak berbeda-beda.
Sehingga memang ada titik-titik tertentu ada genangan-genangan air ya.
Yang mengakibatkan banjir itu.
Nah, saya kira Pak Gubernur ya, karena beliau adalah bertanggung jawab ya terhadap masalah warga di DKI.
Lingkungan ya wilayah di DKI, beliau sudah bekerja ya.
Oke, apa yang sudah dikerjakan, Pak?
Karena kalau tadi Anda bilang bahwa curah hujannya itu berbeda-beda.
Hari ini curah hujannya tadi malam paling tinggi 278 mm.
Pada tanggal 1 Januari mencapai 300 lebih, artinya yang hari ini lebih rendah dibandingkan dengan yang tanggal 1 Januari.
Apa yang sudah dikerjakan oleh Gubernur DKI Jakarta menurut Anda?
Apa yang sudah dilakukan sebenarnya bisa kita lihat ya.
Untuk pembersihan drainase ya.
Baik yang pada tingkat di lingkungan kota, kemudian juga pada permukiman-permukiman, saluran-saluran yang ada.
Nah, di sisi lain juga memang ada upaya-upaya melakukan.
Apa namanya, membangun lubang-lubang untuk biopori itu.
Begitu juga apa yang dilakukan kita lihat bagaimana tentang masalah pompa-pompa air itu.
Nah, dipersiapkan kalau yang tidak berfungsi bagaimana dipersiapkan sehingga berfungsi.
Nah, ini adalah salah satu upaya untuk bagaimana mengantisipasi banjir yang datang.
Tapi perlu kita pahami bahwa banjir itu datang sekali lagi karena sangat ekstrim.
Sehingga air yang ada itu yang tidak bisa tertampung pada saluran saluran atau sungai yang ada.
Oke, Pak Nirwono, Anda sepakat dengan Pak Yani bahwa pemerintah Provinsi DKI Jakarta, Pak Gubernur sudah melakukan upaya-upaya.
Seperti memperbaiki sistem drainase, mengupayakan pompa-pompa itu berjalan dengan baik, atau sebaliknya belum dilakukan secara maksimal gitu?
Ya, kalau kita lihat secara umum ya, tentu kita apresiasi yang sudah dilakukan.
Kalau bicara Pak Yani tadi bilang bekerja, ya memang sudah bekerja, tetapi belum maksimal.
Menurut saya ini yang harusnya jadi patokan ya.
Misal umpamanya dari Januari sampai dengan sekarang itu kan ada lokasi lokasi yang sudah 3 kali kena banjir.
Artinya kalau kita mengukur indikator keberhasilannya, harusnya dari Januari sampai dengan sekarang titik lokasi yang tadinya banjir harusnya berkuranglah banjirnya.
Tapi ini justru yang tadinya tidak banjir malah kena banjir juga.
Seperti rumah sakit.
Beberapa rumah sakit.
Jalan Perintis Kemerdekaan, Rumah Sakit Yarsi misalnya.
Ini kan obyek-obyek penting yang sebenarnya tidak boleh banjir. Apalagi tadi pagi juga istana tergenang banjir gitu.
Nah, ini kalau kita katakan bekerja iya, tapi belum maksimal.
Nah, ini mungkin catatan yang tadi saya katakan bahwa kita berharap nanti teman-teman DPRD berani melakukan audit.
Bagaimana audit kerja saluran airnya, audit bagaimana pompanya dari sekian ratus pompa ini bekerja dengan maksimal atau tidak.
Ini angka-angka yang menurut saya akan lebih jelas.
Kalau mengatakan klaim ini berhasil atau tidak.
Oke, Pak Yani, apakah kemudian DPRD DKI Jakarta berani mengaudit melalui pansus yang sudah disepakati oleh fraksi-fraksi? Bagaimana sikap Anda dan juga teman-teman di fraksi PKS DPRD DKI Jakarta?
Jangan dijawab dulu, jangan ke mana-mana, kita akan kembali saat lagi tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News dan saya akan lanjutkan kembali.
Kalau kita bicara soal anggaran ini banyak sekali sebetulnya mengkritik Pemprov DKI Jakarta.
Ada penurunan anggaran, saya bacakan pada tahun 2019 anggaran penanganan banjir itu 1,75 triliun, pada tahun 2020 turun menjadi 1,48 triliun.
Kalau kita bandingkan nih Pak Yani ya, nanti koreksi saya kalau misalnya memang ada pembenaran.
Pembangunan trotoar 1,4 triliun, Formula E 1,6 triliun.
Jadi anggaran untuk penyelenggaraan Formula E lebih tinggi dibandingkan dengan anggaran penanganan banjir.
2020 ya. Ini dikritik oleh warganet, oleh masyarakat ibu kota. Bagaimana ini mitra kerja Pemprov?
Ya, saya kira tentang masalah anggaran memang semua proporsional.
Bahwa semua yang menjadi kepentingan untuk kebutuhan masyarakat pembangunan memang semua sudah terbagi-bagi.
artinya tidak ada sedikit yang terbagi bagi maka tidak ada yang terbagi bagi
Satu dilebihkan dengan yang lain.
Nah, kemudian tentang masalah anggaran itu sendiri, ini kan selain memang diajukan oleh eksekutif, kemudian dibahas juga dengan legislatif.
Nah, ini pembahasan ya, walaupun pembahasan cukup alot dalam masalah anggaran ya.
Tapi ini kan merupakan satu kesepakatan.
Kesepakatan antara legislatif dan eksekutif.
Oke, tapi menurut fraksi PKS lebih penting mana? Anggaran untuk penyelenggaraan Formula E atau penanganan banjir?
Ya, kami memandang bahwa dua-duanya penting. Dua-duanya penting.
Bahwa semuanya sudah proporsional diberikan untuk kemaslahatan ya, untuk pembangunan pada masyarakat.
Oke, kalau Pak Nirwono melihat ini di tengah situasi cuaca yang kurang baik, apakah kemudian elok ketika Pemprov DKI Jakarta malah mengurangi anggaran penanganan banjir dan mengalokasikannya untuk penyelenggaraan Formula E?
Ya, kalau kita bicara secara teknis ya tentu tidak berimbang ya.
Kalau kita bicara. Sekarang kita balik aja. Trotoar, banjir, dan Formula E.
Masyarakat dengan mudah akan melihat prioritasnya mana yang paling dipilih.
Kalau kita bicara hari ini, suka tidak suka per Januari sampai dengan sekarang banjir yang menjadi prioritas. Gitu.
Kalau dari prioritas kebijakan berarti kan penganggarannya pun harusnya secara logika pun harusnya paling tinggi.
Kalaupun tadi umpamanya mau dibagi rata, ya dibagi ratanya banjirnya lebih tinggi dikit lah istilahnya kan.
Masa kalah sama trotoar misalnya.
Apalagi kalah sama Formula E.
Nah, ini yang sebenarnya kita harapkan nanti dalam perubahan APBD yang akan dilakukan di pertengahan tahun biasanya harus ada keberanian dari teman-teman legislatif untuk menuntut perubahan tadi.
Karena perubahan ada di tangan teman teman DPRD juga.
Oke, betul, betul.
Dan kita akan langsung berbincang melalui sambungan telepon dengan Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta, Zita Anjani.
Mbak Zita, selamat malam.
Ya, Mbak Sita, saya mau tanya kenapa kemudian DPR
DKI Jakarta sebagai mitra kerja Pemprov DKI menyetujui anggaran penanganan banjir lebih rendah dibandingkan penyelenggaraan Formula E, Mbak Zita.
Jadi gini Mbak, kita kan dilantik itu kan sekitar akhir bulan Agustus.
Nah, ketika dilantik akhir bulan Agustus, itu kita agak telat untuk pembahasan apa namanya RAPBD dan APBD.
Dan kita itu sebenarnya banyak kan sudah dibahas oleh anggota DPRD periode yang lama.
Jadi kita memang saat itu fokusnya di KUA PPAS yang sudah menjadi hampir final.
Nah, nanti di tahun 2021 dan di APBD.
Perubahan, memang kita akan fokuskan anggaran-anggaran tersebut untuk penanggulangan banjir.
Kalau dibilang proporsional atau tidak, ya kita harus jujur bahwa yang lebih prioritas, yang lebih penting, yang urgensinya lebih tinggi adalah masalah banjir.
Nah, ini kita bisa lihat adalah kebijakan pemerintah Pemprov DKI.
Nah, terkait dengan Formula E itu kan sudah dianggarkan kan semenjak tahun lalu.
Jadi nanti kita akan evaluasi ke depannya bagaimana anggaran itu bisa betul-betul ditujukan kepada kepentingan-kepentingan prioritas-prioritas warga Jakarta yang paling penting sekarang adalah banjir.
Kita tahu banjir ini sudah sampai 6 kali nih, Januari sampai Maret sudah 6 kali.
Nah, jadi tentunya ini menjadi perhatian khusus bagi kami di DPRD maupun tentunya di Pemprov DKI.
Oke, Mbak Zita, bicara soal evaluasi.
Tadi siang Anda sudah mengumumkan bahwa seluruh fraksi di DPRD DKI Jakarta sepakat untuk membentuk panitia khusus soal banjir.
Ini memang sudah firm, Mbak, diputuskan di Badan Musyawarah?
Ya, jadi gini, kemarin kita ada namanya rapat Badan Musyawarah.
Itu ada apa namanya, kita membentuk namanya pansus, ada 5 pansus.
Ada dua dari BK, dua dari Komisi A, dan ada satu tentang pansus banjir.
Lalu kebetulan saya yang memimpin rapat tersebut, lalu saya lempar kepada teman-teman di floor.
Lalu sepakat semuanya, lintas fraksi itu sepakat bahwa banjir menjadi sebuah urgency, sebuah prioritas yang perlu kita dari DPRD ini kita cari solusinya.
Kita tahu masalahnya apa sehingga bisa menjadi bahan evaluasi dan juga penganggaran yang lebih baik.
penganggaran yang lebih baik lagi di atbd perubahan dan juga di dua ribu dua puluh satu
2021. Jadi ini merupakan kesepakatan bersama yang sudah diputuskan di Badan Musyawarah.
Tinggal nanti selanjutnya masing-masing fraksi mengirimkan wakilnya untuk duduk di pansus tersebut dan tentunya untuk menggali lebih lanjut mengenai banjir di DKI Jakarta.
Oke, Pak Yani, semua fraksi, lintas fraksi sudah sepakat, artinya 9 fraksi termasuk fraksi PKS di DPRD DKI sudah sepakat seperti pernyataan Mbak Zita tadi?
Ya, saya kira tadi mengenai masalah pansus dilihat pada tujuannya dulu.
Nah, walaupun kemarin misalnya di Bamus sudah disampaikan, tetapi setelah itu bergulir pada teman-teman, kami misalnya ada di Komisi B yang memang secara keseluruhan mewakili praksi-praksi yang ada, mereka juga bertanya tentang masalah tujuan.
tapi sikap fraksi mereka sendiri gimana pak
Tujuannya untuk politis mereka nggak mau gitu. Mereka akan menarik.
Ya, dalam artian nanti kan hasil ya waktu pada saat mau pansus semua kan nanti disampaikan kepada praksi-praksi.
Fraksi-fraksi menyampaikan kalau memang tujuannya politis ya, ingin apa namanya punya tujuan politis, maka ya kemungkinan besar tentang pansus banjir ini belum tentu berjalan.
Oke, tapi kalau memang PKS sendiri bagaimana? Ya, nah kami setuju apa tidak?
Ya, kami akan melihat ya, kami akan melihat sesuai kemarin juga dari teman-teman ungkapkan sekian banyak fraksi, kalau memang tujuan politis kami akan menarik diri gitu.
Tapi kalau memang tujuannya.
Untuk mencari solusi terhadap persoalan persoalan yang ada, baru kita bisa lanjutkan.
Semua masih, kan masing-masing suratnya juga belum turun.
Kemudian dari masing-masing fraksi nanti akan baru menyampaikan. Bisa jadi kalau memang tujuan politis mereka tidak akan menyampaikan.
Oke, Mbak Zita, tujuannya politis tidak sih membentuk pansus ini hanya untuk mencari panggung politis atau bagaimana? Atau mencari solusi, Mbak?
Jadi gini, kemarin di rapat Bamus saya juga sudah tekankan kepada semua anggota.
Bahwa jangan sampai ini nanti masuk ke ranah politis.
Dan kita sudah sepakat di rapat tersebut bahwa ini betul-betul objektif nantinya mencari solusi-solusi terhadap masalah banjir.
Karena DPRD juga ikut di dalamnya.
Eksekutif, Pemprov DKI dan juga DPRD sebagai mitranya, kita ikut, kita pemangku kebijakan.
Jangan sampai nanti APBD perubahan ataupun APBD kita di 2021 tidak prioritas terhadap banjir.
Ini bisa disalahkan DPR.
Jadi salah satu metode yang paling tepat yaitu menggunakan pansus.
Tapi sekali lagi kita pastikan pansus itu betul-betul objektif.
Saya pun pribadi akan menolak kalau misalnya pansus itu nanti akan jatuhnya politis atau mendiskreditkan satu atau dua orang.
Tentu kita akan tolak.
Karena tujuannya adalah seobjektif mungkin mencari solusi terhadap masalah banjir.
Oke, Pak Nirwono, dari segi tata kota sebagai pengamat tata kota,
Anda optimis bahwa pansus ini dapat mendapatkan solusi, mencari solusi, Pak?
Sebenarnya solusi itu sudah ada di depan mata.
Jadi tidak perlu pakai pansus?
Sebenarnya kalau mau cepat eksekusi, yang dibutuhkan warga sebenarnya kan eksekusi.
Ini saya kasih contoh apa yang harus dilakukan.
Jadi kalaupun nggak ada pansus pun sebenarnya tinggal dilakukan dan justru tugas dari teman-teman DPRD memastikan konsep yang sudah kita tawarkan dilakukan. Gitu ya.
Banjir di Jakarta itu cuma 5 yang harus dilakukan.
Satu, pastikan 13 sungai yang ada di Jakarta itu dibenahi dengan baik.
Ini pun juga sebenarnya sejak tahun 2012 sudah ada kesepakatan antara pemerintah DKI dan pemerintah pusat, bahkan dibantu oleh Bank Dunia.
Untuk fokus dulu empat sungai sampai tahun 2025.
Kali Ciliwung, Pesanggerahan, Angke, dan Sunter. Ya.
Kan berarti tinggal tugas DPRD menanyakan.
Ini 14 sungai, 4 sungainya bagaimana? Progresnya sampai mana gitu kan? Apa kendalanya?
Jangan terjebak kepada apa konsep yang kita bahas, naturalisasi atau normalisasi.
Tapi pastikan dulu sampai di mana progresnya.
Ini kan bagian dari DPRD untuk menanyakan.
Kenapa nggak berfungsi dengan baik?
Yang ketiga, revitalisasi situ Danau Embung Waduk. Kita punya 109.
Kemarin Pulau Mas banjir, Sunter banjir. Ini waduknya berfungsi atau tidak?
Ini kan yang ditanyakan sebenarnya.
Kemudian yang keempat.
Ini ada penambahan nggak secara signifikan penambahan daerah resapan airnya?
Gitu kan, tinggal ditanya kendala di lapangan apa, pembebasan lahannya bagaimana.
Ruang terbuka hijaunya bagaimana?
Itu kan PR dari teman-teman legislatif.
Yang kelima, partisipasi masyarakat.
Apakah lima langkah tersebut kelimanya sudah dijalankan ataupun dievaluasi oleh DPRD DKI Jakarta?
Nanti kita akan tanya kepada Mbak Zita.
Tapi jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
tidak ada guna ada penyusup
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono menyatakan bahwa banjir di Jakarta disebabkan oleh drainase yang berkapasitas kecil.
Jika dibandingkan dengan debit air dan intensitas hujan yang terjadi saat ini.
Basuki juga menyebut Kementerian PUPR telah memasang pompa di sejumlah kawasan di Jabodetabek untuk mengatasi banjir seperti di Kali Sentiong serta di kawasan hilir seperti Ancol.
Informasi tersebut disampaikan oleh Menteri PUPR Basuki Hadimuljono di Kompleks Istana Kepresidenan Jakarta.
Selasa sore. Basuki menyebut banjir yang terjadi di Kemayoran telah diteliti.
Untuk merevisi sistem drainasenya serta memperbesar kanal di Kemayoran.
Guna mengatasi banjir.
Sebagai solusi jangka pendek, Kementerian PUPR juga telah berkoordinasi dengan Kementerian BUMN.
Untuk membeli sejumlah pompa mobile yang bisa menjadi aset sekaligus bisa digunakan.
Saat banjir kembali melanda.
Basuki menambahkan banjir di wilayah ibu kota bukan hanya menjadi tanggung jawab pemerintah provinsi.
Melainkan menjadi tanggung jawab semua pihak termasuk pemerintah pusat.
Menurut saya banjir Jakarta ini kan apa yang sekarang ini ya.
Yang tadi pagi.
Yang status siaga.
Dua, hanya di Manggarai dan Karet.
Yang lainnya masih 4 dan 3.
Jadi itu kesimpulannya.
Memang drainasenya yang.
Mungkin kapasitas drainasenya yang.
Yang lebih kecil dari volume air.
Ya, kata Menteri PUPR ini tanggung jawab bersama banjir ini.
Bukan hanya Pemprov DKI tapi pemerintah pusat.
Pak Yani, sebagai mitra kerja Pemprov.
Anda melihat koordinasi antara Pemprov DKI dengan pemerintah pusat sudah berjalan.
Bagus, berjalan maksimal atau berjalan sendiri-sendiri, tidak ada koordinasi?
Ya, saya kira dengan belajar ya kemarin waktu Januari itu.
Terjadi banjir ya.
Kan pada waktu itu saling menyalahkan satu dengan yang lain.
Tapi akhirnya sudah duduk bersama.
Dan kami juga dorong.
Bagaimana ada keterpaduan.
Saling kerja antara pusat dengan daerah.
Dan alhamdulillah sesungguhnya sekarang itu sudah terwujud.
Sehingga kita lihat tadi pada saat Pak Gubernur ditanyakan bagaimana tentang masalah banjir.
Ya, ini banjir kita lihat lokal ya, enggak bagaimana seperti waktu lalu.
Nah, kami lihat juga bahwa memang semua ini ya banjir ini tanggung jawab kita semua.
Pemerintah pusat, pemerintah daerah, tanggung jawab masyarakat.
Ini semua kita bertanggung jawab untuk mencari solusi.
Nah, hubungan ya antara pusat dengan pemerintah daerah saya kira sekarang sudah cukup ya, cukup baik, cukup harmonis.
Karena apa? Kami juga tanyakan kepada BPBD yang ada di DKI, bagaimana hubungan dengan pemerintah pusat?
Pemerintah pusat sudah banyak turun memberikan bantuan.
Ya misalnya ada tim SAR diberikan, kemudian tadi pompa-pompa ya juga dibantu.
Nah, ini saya kira ini merupakan tanggung jawab bersama.
Ya tidak ada bisa menyalahkan satu dengan yang lain. Gitu.
Oke, Pak Nirwono, Anda sepakat dengan Pak Yani bahwa itu sudah berjalan koordinasinya antara Pemprov DKI dengan pemerintah pusat sudah berjalan dengan baik?
Sudah berjalan tapi tidak maksimal.
Kalau kita bicara jalan ya sudah berjalan lah pasti kan nggak mungkin nggak.
Karena bagaimanapun juga selama Jakarta masih menjadi ibu kota negara, pemerintah pusat itu wajib justru hukumnya untuk membantu Pemprov DKI dalam hal menanggulangi banjir.
Nah, kalau tadi mamanya Pak Yani cerita ada seluruh pihak.
Yang perlu digarisbawahi adalah harusnya ada kejelasan mana yang tugas pemerintah pusat, mana yang tugas dari Pemprov DKI, dan mana umpamanya yang harus dilakukan oleh masyarakat.
Nah, ini supaya jelas tanggung jawabnya. Ya.
Misal kalau tadi kita bicara bantaran sungai umpamanya ya, di mana ini terjadi pembagian tugas.
Di situ disepakati bahwa karena warga yang tinggal di bantaran kali ini merupakan warga DKI, maka tugas dari Pemprov DKI untuk merelokasi warganya.
Karena pemerintah pusat nggak boleh masuk karena bukan warganya.
Nah, setelah ini direlokasi, entah itu ke rumah susun atau ke hunian vertikal lainnya, baru Kementerian PUPR bisa masuk untuk melebarkan sungainya.
Kemudian di sini Pemprov DKI bisa rembukan bersama kiri kanannya mau kita apakan, naturalisasi atau normalisasi.
Atau malah kalau contoh-contoh yang sudah saya berikan itu di luar negeri malah bisa diharmoniskan, dipadupadankan.
Jadi antara naturalisasi dan normalisasi digabungkan sebetulnya. Bisa digabungkan. Dan
Ini sudah banyak contoh.
Nah, ini yang maksud Pak Yani tadi, bagaimana antara pemerintah pusat dan pemerintah DKI itu bisa duduk bersama.
Konkret gitu maksud saya.
Oke, Mbak Zita. Ya. Mbak Zita, Anda melihatnya bahwa Pemprov DKI sudah bisa duduk bersama dengan pemerintah pusat untuk menyatukan ini antara normalisasi dengan naturalisasi atau masih berjalan sendiri-sendiri?
Kalau saya gini ya, warga Jakarta lebih bisa menilai.
Kalau misalnya kita lihat banjir itu.
5 tahun sekali, oke, itu fenomena alam.
Tapi kalau dalam jangka waktu 2 bulan berulang 6 kali, lalu tempat-tempat yang tidak pernah banjir lalu tiba-tiba air naik, hujan 1-2 jam air naik 30-40 cm, silakan warga Jakarta menilai bagaimana.
Nah, terkait dengan komunikasinya tentu ini harus ditingkatkan.
Harus ditingkatkan lebih lagi supaya manfaatnya itu bisa betul-betul dirasakan oleh warga Jakarta.
Sekarang kita bisa lihat, Mbak.
Jam saja banjir langsung naik air 30-40 cm.
Nah, kemarin itu kan hujan.
Dari pagi sampai malam sampai pagi lagi. Malam.
Nah, dampaknya apa ya?
Hal ini dampaknya.
Ada yang sepinggang, ada juga yang macam-macam ya.
Rumah sakit masuk dan sebagainya.
Jadi warga Jakarta saya rasa sudah lebih bijak, sudah lebih pintar bisa menilai apakah komunikasi itu terbangun dengan efektif atau tidak.
Mbak Zita, tadi Menteri PUPR mengatakan bahwa banjir ini bukan hanya tanggung jawab Pemprov DKI, tapi tanggung jawab bersama.
Nah, Anda dan juga teman-teman mengusulkan pembentukan pansus.
Tapi dulu banjir itu juga terjadi zaman gubernurnya Pak Fauzi Bowo, kemudian Pak Jokowi dan juga Pak Basuki Cahayapurnama.
Tapi tidak pernah DPRD DKI itu menggulirkan pansus.
Ini apa karena jangan-jangan gubernurnya Anies Baswedan nih?
Nah, jadi gini.
Kita harus tahu tupoksinya masing-masing.
Kalau Pemprov itu kan eksekutif.
Artinya yang melaksanakan, yang melakukan, yang megang anggaran itu adalah Pemprov.
Kalau DPRD itu kan legislatif.
Kita kan hanya bisa mengandalkan pengawasan dan juga bikin legislasi.
Hal yang terbaik.
Dan yang paling efektif yang bisa kita lakukan adalah pansus.
Itu akan nanti memperkuat rekomendasi-rekomendasi kita nanti terhadap APBD perubahan dan juga anggaran 2021.
Tadi kalau Pak Nirwana bilang lebih baik action aja.
Action itu ranahnya eksekutif.
Ranahnya Pemprov.
Jadi yang terbaik adalah bikin pansus.
Ini sesuatu yang punya landasan hukum yang kuat, rekomendasinya kuat.
Dan ini akan menjadi hasil untuk evaluasi APBD.
Dan juga anggaran 2020.
Jadi saya rasa pansus ini hal yang terbaik yang bisa dilakukan oleh DPRD sekarang ini.
Prosesnya seperti apa, Mbak, setelah ini?
Setelah rapat Badan Musyawarah.
Bamus. Bamus adalah wadah di mana kesepakatan pansus itu disetujui atau tidak.
Bamus sudah menyetujui ya adanya pansus.
Setelah itu dikirim nanti ke pimpinan.
Pimpinan lalu bersurat kepada kesemua fraksi.
Fraksi mengirimkan anggota-anggotanya.
Setelah mengirimkan anggota-anggotanya dibuat SK oleh pimpinan.
Lalu mulailah pansus bekerja.
Pak Yani, Anda dan juga fraksi Gerindra sebagai pengusung Anies Baswedan.
Meyakini bahwa pansus ini dapat terbentuk atau masih akan ada upaya untuk menjegal pembentukan pansus ini sebetulnya?
Saya kira tadi kembali kepada tujuannya.
Kalau memang tujuannya politis, saya kira ini tidak akan terbentuk.
Tapi kalau memang ingin mencari solusi menyelesaikan persoalan banjir dan membantu Pak Gubernur.
Kita akan mendorong.
Jadi bisa 50-50 gitu ya.
Bergantung pada tujuan itu.
Artinya PKS belum memutuskan, tergantung nanti apa alasan 7 fraksi lainnya. Gitu.
Karena bukan PKS saja.
Kemarin kami sudah komunikasi dengan praksi praksi yang lain yang ada.
Mereka kaget juga.
Tahu-tahu muncul waktu kami ada dengan teman-teman rapat internal ya di Komisi B misalnya.
Ya, rapat apa tadi?
Oh, tadi ada pansus.
Ditetapkan pansus 5 gitu kan.
Ngapain banjir dibuatkan pansus?
Itu banyak yang bertanya begitu.
Ini ada apa ini?
Ya, seperti itu.
Akhirnya seharusnya kan pada saat kalau mau melakukan pansus itu.
Emang ada usulan dulu dari masing masing fraksi.
Ada jumlah sekian, cocok.
Nah, itu baru dilakukan pembahasan ya di dalam Bamus.
Tapi ini enggak kan.
Tahu-tahu udah muncul seperti itu.
Kemudian baru teman-teman pada bertanya-tanya semua.
Nah, sehingga tadi ya, bisa saja pansus ini jalan kalau memang tujuannya untuk cari solusi.
Tapi kalau dia bertujuan politis, yakinlah bahwa ini tidak akan berjalan.
Pak Nirwono, meskipun Anda sebetulnya tidak sepakat ya dengan adanya pembentukan pansus.
Tapi kalau misalnya fraksi-fraksi di DPRD DKI menyepakati pembentukan pansus.
Apakah ini kemudian akan bisa membantu Gubernur DKI Jakarta dan juga Pemprov DKI Jakarta?
Untuk mencari solusi terhadap banjir, melakukan pencegahan yang lebih baik.
Kan solusi tadi sudah ada.
Jadi nggak juga nih sebenarnya.
Bukan hal baru juga loh ya.
Kalau kita bicara solusi ini tidak hanya saya yang mengatakan ini gitu.
Artinya teman-teman juga sudah banyak.
Artinya solusi itu sudah ada di depan mata.
Persoalannya adalah teman-teman DPRD harusnya berani melakukan evaluasi.
Kenapa solusi solusi yang sudah ditawarkan tidak dilakukan dengan baik misalnya.
Nah, ini yang tadi saya jadi tergelitik.
Teman teman dari punya wewenang untuk memanggil.
Baik itu gubernur maupun kepala dinas sumber daya air.
Untuk diminta penjelasannya, gitu kan.
Ini sudah ada konsep-konsep yang ditawarkan.
Kenapa ini kok nggak dilakukan?
Sudah dipanggil belum, Pak?
Belum ada rencana tapi ini ya?
Saya kira ini kan ranahnya tadi.
Bahwa di DPRD DKI kan ada komisi A, B, C, D, E gitu ya.
Nah ini kan untuk SDA, sumber daya air misalnya.
Ini kan ranahnya mitra kerjanya dari Komisi D.
Sementara saya sih di Komisi B bukan Komisi D.
Nah, bisa jadi tadi sudah ada pertemuan.
Mungkin belum intensif dan belum mendalam.
Nah, saya setuju sebenarnya dengan ungkapan Pak Yoga itu.
Harusnya di situ, bukan pembentukan pansus.
Oke, harusnya sudah dipanggil kemarin 1 Januari.
Karena besok DPR Komisi 5 akan memanggil Gubernur DKI Jakarta, Gubernur Jawa Barat, dan juga Gubernur Banten.
Itu kenapa tidak dilakukan setelah 1 Januari kemarin, Pak?
Banjir besar dari Komisi D.
Bukan, kalau tadi dipanggil DPR, ini persoalan DKI bukan persoalan itu.
Bukan persoalan banjir.
Ini persoalan masalah revitalisasi Monas.
Eh bukan, revitalisasi tim gitu.
Yang dipanggil oleh DPR ingin minta penjelasan.
Karena ada pengaduan dari beberapa seniman yang mengadukan ke DPR.
Tapi Komisi D sudah memanggil kepala dinas SDA belum?
Komisi D sudah memanggil kepala dinas SDA dari Januari sampai sekarang?
Ya, saya kira kalau di dalam rapat kerja mungkin mereka bisa ya.
Saya tidak pantau secara langsung tentang masalah itu karena komisinya berbeda.
Oke, Pak Nirwono, apa yang harus dilakukan?
Ini kita closing statement, apa sebetulnya yang dilakukan?
Kita berulang kali sebetulnya menanyakan apa yang harus dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta untuk pencegahan banjir gitu.
Ya sebenarnya tadi saya katakan, kita fokus saja tadi deh.
Umpamanya tadi empat yang sudah saya jelaskan.
Bahwa DPRD juga harus melakukan itu ya untuk ngecek sebenarnya.
Kan satu tadi, pembenahan bantaran sungai ini udah pasti.
Kami sudah melinjau lokasi itu bantaran sungai harus dibenahi.
Sungai tadi dibenahi lah ya.
Kalau tadi sudah dikatakan dari 13 sudah sepakati 4 ini.
Ini udah di depan mata gitu ya.
Saluran air, harus dilakukan audit saluran air.
Ini kan jelas artinya mau dilakukan apa tidak. Kan?
Teman-teman DPRD mau mengawasin apa tidak.
Situ Danau Embung Waduk gitu kan.
Tolong dicek apakah sudah dikeruk, dibersihkan sebagainya gitu kan.
Yang keempat tadi.
Berapa sih penambahan daerah resapan air kita gitu kan?
Di luar tadi konteksnya.
Pompa yang sudah ada ini sudah berfungsi dengan optimal atau tidak.
Jadi sudah sangat jelas apa yang dilakukan.
Nah sekarang pertanyaannya tentu kita berharap dari teman-teman DPRD untuk menindaklanjuti.
Karena ini ada porsinya DPRD, ada porsinya juga eksekutif tadi kan yang harus melaksanakan gitu.
Jadi kalau mamanya sudah tahu program apa yang dilakukan kemudian tidak dilakukan.
Ya justru teman-teman dari DKI, dari DPRD DKI yang memperingatkan.
Oke, Mbak Zita, singkat saja evaluasinya terhadap Pemprov DKI Jakarta.
Dan juga sarannya sebagai mitra kerja Pemprov DKI supaya tidak terjadi lagi banjir, pencegahannya?
Tentunya kami dari DPRD, ya kami terus melakukan komunikasi-komunikasi politik.
Dan juga salah satunya adalah dengan terbentuknya pansus ini.
Saya rasa masalah banjir ini terbagi di Komisi A, B, C, D.

dan juga e
Lintas komisi itu ada masing-masing posisinya.
Dengan terbentuknya sebuah pansus yang di mana isinya adalah lintas fraksi.
Ini merupakan suatu wadah untuk kami di DPRD untuk bisa bekerja secara fokus.
Karena kita tahu master di DKI ini ganti-ganti, Mbak.
Ada masalah revitalisasi Monas, ada masalah.
Jadi kalau ada pansus lebih fokus lagi bekerjanya.
Sehingga dapat solusi-solusi apa namanya yang objektif dan juga tahu sebenarnya masalahnya apa.
Dan yang paling penting adalah hasil dari pansus ini.
Harus bisa menjadi bahan kami untuk menyusun nanti APBD perubahan dan juga APBD 2024.
Oke, terima kasih sekali Mbak Zita Anjani, Wakil Ketua DPRD DKI Jakarta.
Terakhir Pak Yani, sebagai partai pengusung Anies Baswedan.
Tentunya pasti ada catatan kritis dan juga evaluasi terhadap Gubernur DKI dan juga jajarannya.
Apa sebetulnya untuk pencegahan banjir ini ke depan, Pak?
Ya, saya kira tadi Pak Gubernur sudah bekerja.
Sudah mengajak seluruh jajarannya.
Untuk mengantisipasi banjir.
Nah, dari apa yang sudah dilakukan memang bisa jadi belum memuaskan semua pihak. Ya.
Jadi ada yang merasa puas, ada yang belum puas ya.
Nah, untuk itu saya kira apa yang sudah direncanakan oleh Pak Gubernur kemudian dilaksanakan ini perlu dievaluasi.
Beliau kan punya jajarannya.
Bagaimana apakah jajarannya itu sudah bekerja sebagaimana yang diinginkan oleh Pak Gubernur atau tidak.
Kalau memang dia bekerja sesuai dengan apa yang diinginkan.
Maka bagaimana ini terus ditingkatkan.
Nah, kalau memang belum bekerja secara baik.
Saya kira ini ada kesempatan Pak Gubernur untuk melakukan evaluasi.
Ya, terhadap jajaran jajarannya pada tingkat bawah.
Oke, evaluasinya mungkin harus cepat-cepat mendapatkan wakil gubernur kali.
Jadi bisa membagi beban kerjanya begitu, Pak?
Salah satu solusi mungkin itu ya Pak Yani ya.
Oke, terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya.
Menembus banjir dan juga hujan untuk berdiskusi.

Dan itu tadi perbincangan kita dengan Pak Nirwono Yoga dan juga Pak Ahmad Yani.
Terkait dengan banjir yang melanda ibu kota DKI Jakarta.
Hujan deras disertai angin kencang melanda kota Tasikmalaya, Jawa Barat.
Selasa petang. Selain merusak dua rumah, 5 orang warga juga terluka.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.